Satgas Anti Mafia Bola berencana memeriksa mantan manajer Deltras Sidoarjo Vigit Waluyo yang disebut dalam dugaan pengaturan skor di banyak pertandingan liga.
Vigit saat ini tengah berada dalam tahanan Kejaksaan Sidoarjo terkait kasus korupsi PDAM Sidoarjo.
Satgas Anti Mafia Bola akan berkoordinasi dengan Kejaksaan Negeri Sidoarjo untuk memeriksa Vigit Waluyo yang disebut dalam dugaan pengaturan skor di banyak pertandingan liga di Indonesia.
Hal itu disampaikan Karopenmas Mabes Polri Brigjen Dedi Prasetyo menanggapi penyerahan diri Vigit yang saat ini berada dalam tahanan Kejaksaan Negeri Sidoarjo terkait kasus korupsi PDAM Sidoarjo.
Vigit disebut-sebut menjadi aktor penting dalam pengaturan skor di laga-laga sepak bola Indonesia.
Vigit juga dikenal sebagai mantan manajer klub Deltras Sidoarjo.
Selain Vigit, Satgas Anti Mafia Bola juga akan memeriksa mantan anggota Exco PSSI, Hidayat, dan Direktur Liga Indonesia.
Hari ini akan memanggil ulang kembali atas nama Saudara Hidayat sebagai anggota komite eksekutif.
Kemudian dipanggil lagi hari ini Saudara M. Risha Adi Wijaya sebagai Direktur PT LIB.
Satgas Anti Mafia Bola sejauh ini telah menahan 4 tersangka.
Di antaranya adalah mantan anggota Komisi Wasit PSSI, Prianto, dan anggota Komite Eksekutif PSSI, Johar Lin Eng.
Para tersangka dijerat dengan dugaan tindak pidana penipuan, penggelapan, suap, dan pencucian uang.